Ngomong-ngomong soal sepeda, boleh bersepeda tapi tetap harus tahu etika.
Jadi peringatan untuk yang lagi sekarang keranjingan goes, ada aturannya untuk tetap aman dan juga nyaman.
Sudah ada jalurnya, nah kalau keluar batas mau coba-coba akan ada sanksi menanti.
Apa sanksinya? Kita bahas bersama Rudi Saptari, Kepala Bidang Lalu Lintas Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Pak Rudi, selamat malam.
Oke, Pak Rudi, kita ngomongin soal gowes, ini kan lagi jadi tren banget ya.
Tapi yang harus kita pahami sekarang akan hadir artinya aturan yang bisa mengakomodir untuk membuat para pesepeda ini.
Dan juga para pengguna jalan lainnya untuk bisa berdampingan dengan aman dan juga nyaman.
Ketentuannya seperti apa? Katanya ada sanksi pidananya nih Pak, kalau misalnya keluar batas atau keluar jalur.
Baik, terima kasih.
Perlu kita pahami di sini.
Bahwa pesepeda itu adalah merupakan bagian dari lalu lintas.
Jadi, karena merupakan bagian dari lalu lintas, maka pesepeda wajib mematuhi tata cara aturan berlalu lintas.
Seperti kita ketahui di dalam Undang-Undang 22 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan tahun 2009.
Di situ disebutkan salah satunya adalah bahwa bagi pengguna sepeda.
Wajib untuk menggunakan jalur yang sudah disediakan untuk jalur sepeda.
Demikian juga sebaliknya untuk kendaraan bermotor.
Dilarang untuk menggunakan jalur yang sudah disediakan untuk jalur kendaraan tidak bermotor.
Dan tentunya itu ada sanksi masing-masing sesuai dengan Undang-Undang 22 pasal.
Bahwa di situ apabila pesepeda melanggar marka ataupun keluar dari jalur sepeda itu.
Ada sanksi pidana.
Dalam hal ini adalah kurungan maksimal 15 hari atau denda paling banyak 100 ribu.
Dan tentunya ini masih perlu untuk dilakukan sosialisasi sampai.
Dan juga diberikan pemahaman kepada masyarakat dalam ini.
Adalah pesepeda agar mereka patuh ataupun paham terhadap aturan tata cara berlalu lintas di jalan.
Oke, jadi sekarang masih dalam tahap sosialisasi ya Pak ya?
Masih dalam tahap sosialisasi.
Oke, terkait dengan mekanisme kemudian implementasi terkait dengan pembatasannya.
Tadi Pak Rudi sampaikan, ya kan selama ini memang sudah ada jalurnya.
Sudah ada markanya.
Saya juga suka sepedaan, Pak, kalau misalnya weekend gitu.
Kalau kita lihat di jalan protokol.
Biasanya kan memang di jalur ini kan hanya dibatasi dengan adanya traffic cone ya.
Yang ditempatkan di sepanjang jalur.
Nah, kadang-kadang kenyataannya di lapangan masih banyak banget nih pesepeda yang keluar jalur itu.
Padahal sudah dibatasi, bahkan beberapa dijaga oleh petugas Dishub.
Yang kemudian ini menjadi apa ya, risiko lah.
Ada senggol menyenggol dengan kendaraan.
Atau misalnya pengguna jalan.
Lainnya.
Kalau kita lihat kan misalnya di jalur bus Transjakarta.
Memang diberikan pembatas seperti beton.
Jadi mungkin lebih meminimalisir risiko ini.
Nah, apakah ini juga akan menjadi pertimbangan Pak Rudi ke depannya?
Supaya ya udah tetap ada di situ aja tuh, Pak.
Bahwa untuk lajur sepeda sementara.
Pop up bike lane yang sekarang dibangun oleh Pemprov DKI.
Di sepanjang koridor Jalan Sudirman Tamrin.
Adalah untuk mengakomodir sesuai dengan Pergub 51.
Di mana pada masa PSBB transisi ini adalah seluruh ruas jalan itu diutamakan.
Untuk pengguna pejalan kaki.
Ataupun pengguna transportasi sepeda.
Untuk jarak-jarak yang dekat.
Jadi jalur ini adalah sifatnya jalur sementara.
Dan kita selalu melakukan.
Untuk dimungkinkan bahwa.
Lajur sementara ini akan kita jadikan suatu lajur yang permanen.
Untuk membuat suatu lajur sepeda yang permanen ini.
Perlu prasarana pendukung.
Jadi ada beberapa spesifikasi.
Bisa saja itu menggunakan marka solid.
Kemudian juga ada pembatas.
Yang memang itu nantinya akan benar-benar memisahkan.
Antara lajur sepeda kendaraan tidak bermotor dengan lajur kendaraan bermotor.
Sehingga juga bisa menimbulkan keselamatan dan juga kenyamanan.
Bagi para sepeda untuk menggunakan lajur sepeda.
Dan juga perlu didukung oleh rambu-rambu yang nantinya akan dipasang tentunya.
Untuk lajur-lajur sepeda tersebut.
Oke, prasarana tadi yang Pak Rudi sampaikan.
Apakah juga nantinya akan dibarengi dengan penempatan misalnya petugas
Karena ini juga untuk menjaga ketertiban para pesepeda.
Untuk stick tetap ada di jalurnya.
Demikian, jadi kalau misalkan nanti untuk lajur yang sudah benar-benar terprotected,
Itu akan ada penghalang yang jelas antara lajur kendaraan bermotor dan tidak bermotor.
Sehingga tentunya tidak diperlukan lagi petugas.
Tetapi pada titik-titik yang mana terdapat crossing ataupun mix dengan kendaraan bermotor.
Pada titik-titik simpang, kemudian juga keluar masuk gedung.
Tentunya nanti akan ditempatkan petugas untuk selalu menghimbau baik pengguna.
Baik untuk pengguna sepeda ataupun untuk pengguna kendaraan bermotor.
Agar tidak memasuki jalur yang.

Oke, dengan adanya aturan terkait pembatasan jalur sepeda ini.
Nantinya akan mencakup apakah hanya di sepanjang jalan protokol?
Seperti misalnya kalau lihat ya di sepanjang jalan apa yang dilalui oleh sistem ganjil genap kah?
Kemudian bagaimana dengan pemberlakuan jam operasionalnya?
Kalau ganjil genap kan memang di pagi dan sore hari ada jam-jam ya.
Kalau misalnya sepeda gimana?
Soalnya tingkat orang traffic naik sepedanya kebanyakan kan weekend kan?
Jadi perlu diketahui bahwa di Pemprov DKI ini.
Kita sudah membangun jalur sepeda sepanjang 63 km.
Terdiri dari 22 ruas jalan yang ada di seluruh wilayah DKI Jakarta.
Jadi untuk Sudirman Thamrin itu adalah merupakan tambahan dan bersifat lajur sementara.
Sudirman Tamrin ya Pak? Iya.
Itu hanya untuk lajur sementara.
Dan tentunya ke depan kita sudah mempunyai perencanaan yang masif terkait dengan peningkatan lajur sepeda ini.
Dan akan mencakup pusat-pusat kegiatan primer, kemudian juga pusat kegiatan sekunder.
Dan juga kawasan-kawasan yang berorientasi pada simpul-simpul angkutan umum massal.
Jadi sifatnya kawasan atau transit oriented demand.
Sehingga kita akan mengalihkan bahwa yang biasanya car oriented development.
Kita akan arahkan menjadi transit oriented development.
Yang mana sepeda adalah merupakan salah satu moda yang akan digunakan nanti untuk first mile dan last mile-nya.
Termasuk di perbatasan daerah penyangga ibu kota, misalkan Depok, kemudian dari kawasan Bintaro juga.
Atau mungkin Bekasi, karena banyak sekali sekarang pesepeda yang bukan cuma gowes di weekend aja.
Tapi juga sehari hari beraktivitas pergi ke kantor atau misalnya pergi ke kampus gitu.
Pulang pergi dengan menggunakan sepeda dan mereka berangkatnya pun dari daerah penyangga ini.
Jadi mungkin begini.
Kita tidak memasifkan atau tidak merencanakan bahwa orang misalkan dari Bekasi.
Ataupun dari Tangerang itu ke Jakarta menggunakan sepeda.
Tetapi kita siapkan fasilitas di dalam angkutan umum massal.
Sehingga bisa saja dari rumah menggunakan sepeda, kemudian juga menggunakan angkutan massal.
Seperti Transjakarta atau MRT, kemudian dia tiba di stasiun dan dilanjutkan kembali ke tempat kerja.
Oke, Pak Rudi, tadi Anda sampaikan terkait dengan adanya tren kenaikan penggunaan sepeda sekarang di DKI Jakarta.
Apalagi di masa pandemi ini ITDP mencatat bahwa tren kenaikan ini naik 10 kali lipat dibandingkan dengan sebelum adanya pandemi.
Artinya bagaimana kemudian kesiapan dari Pemprov DKI Jakarta terkait dengan penyediaan sarana prasarana berlalu lintas.
Untuk sepeda. Mungkin lebih spesifik lagi mungkin bisa dijelaskan, Pak Rudi.
Jadi gini, melihat masifnya para pengguna sepeda, jadi dari Pemprov berencana untuk ke depan adalah mempermanenkan.
Mempermanenkan daripada pop up bike lane yang ada.
Itu yang pertama. Kemudian juga meningkatkan penggunaan daripada laju.
Sepeda yang selama ini sudah terbangun, yaitu yang sepanjang 63 km.
Sehingga akan lebih memasifkan para pesepeda untuk menggunakan sepeda sebagai moda alternatif untuk menuju ke tempat kerjanya.
Oke, baik. Terima kasih Pak Rudi Saptari sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Buat yang hobi sepeda ini tentunya menjadi informasi yang sangat bermanfaat dan harus dicatat ya.
Ketika nanti mau gowes atau bersepeda. Terima kasih sekali lagi, selamat malam.